Spaghetti dikenal sebagai makanan khas Italia dengan saus bolognese dan taburan kejunya.
Namun bagaimana jika spaghetti asal Italia ini berkolaborasi dengan rendang Indonesia?
Tentunya akan semakin nikmat dan lezat karena terjadi perpaduan bumbu pedas dan manis.
Wah, seperti apa nikmatnya spaghetti rendang? Berikut liputannya.
Spaghetti makanan dari Italia atau rendang dari Sumatera Barat mungkin sudah tidak asing lagi di Indonesia.
Tapi bagaimana jika keduanya dipadukan menjadi satu olahan tersendiri?
Di salah satu kedai di Jalan Tegal Sari, Surabaya inilah berhasil menciptakan perpaduan.
Dua rasa masakan yang berbeda ini menjadi masakan yang istimewa, dinamakan spaghetti rendang.
Untuk membuat spaghetti rendang tidak jauh berbeda seperti memasak spaghetti pada umumnya.
Pertama kita siapkan bumbu seperti bawang bombay, bawang putih, merica, irisan cabai, garam, jeruk purut, minyak sawit, daging rendang, udang, dan tentunya pasta spaghetti.
Proses memasak diawali dengan menumis irisan bawang bombay, bawang putih dan cabai rawit dengan samin hingga layu.
Selanjutnya masukkan garam, merica, dan gula secukupnya.
Setelah itu masukkan spaghetti yang sudah dimasak terlebih dulu, kemudian aduk sampai bumbu merata, kemudian angkat dan tiriskan.

setelah itu masukkan bumbu merata kemudian angkat dan kiriskan
Dan sebagai tahapan yang paling utama adalah mencampurkan spaghetti yang sudah jadi dengan daging rendang.
Namun jika Anda tidak suka daging, Anda bisa menggantinya dengan udang.
Agar lebih menggugah selera, taburi spaghetti dengan keju parut.
Dan spaghetti rendang atau spaghetti udang siap disajikan.
Ini.
Adalah masakan yang Itali, masakan pasta dengan rendang.
Yang diperkuat dengan rasa rendangnya dan perpaduan antara spicy dari Itali dan perpaduan masakan Nusantara.
Spaghetti ditambah rendang sebagai makanan terlezat di dunia tentu saja menjadikan spaghetti ini sebagai spaghetti paling lezat di dunia juga.
Apalagi resapan keju dan bumbu pedasnya semakin menendang dan melilit di lidah. Rasa rendangnya lembut, mie-nya agak kenyal-kenyal gitu. Terus kena bumbu rendangnya yang agak pedes-pedes tuh masuk banget rasanya, enak. Bagi Anda